Kita beralih ke Jakarta, hujan deras yang mengguyur ibu kota membuat ruas jalan Nusa Indah Raya, Duren Sawit, Jakarta Timur terendam banjir dan memutus akses jalan yang menghubungkan kawasan Pondok Kopi dengan Buaran.
Sejumlah kendaraan yang nekat menerobos banjir mogok.
Banjir setinggi 50 cm merendam ruas Jalan Nusa Indah Raya Duren Sawit, Jakarta Timur, Senin siang.
Banjir membuat sejumlah kendaraan roda 2 mogok lantaran nekat melintas di tengah banjir.
Sementara sejumlah kendaraan memilih berputar arah dan mencari jalan lain.
Selain merendam ruas jalan, banjir juga merendam sejumlah permukiman warga di kawasan ini.
Buruknya sistem drainase dinilai warga menjadi penyebab banjir saat hujan turun.